Tingginya antusiasme para pelaku UMKM dalam mengambil bagian pada setiap gelaran side event KTT ASEAN di Labuan Bajo.
Menjadi asa baru bagi pemulihan ekonomi nasional.
Seusai meninjau kesiapan produk-produk UMKM yang ditampilkan dalam pameran ekonomi kreatif berbalut pesta rakyat.
Pada kawasan Waterfront Labuan Bajo, Selasa 9 Mei 2023.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno.
Optimis pemulihan sektor ekonomi kreatif sebagai tulang punggung penggerak roda ekonomi.
Semakin menunjukkan tren yang positif.
Menparekraf mengatakan tingginya antusiasme pelaku UMKM untuk terlibat langsung dalam pelaksanaan KTT ASEAN.
Melalui penyiapan produk-produk yang berkualitas dan unggul bagi para delegasi dan kepala negara anggota ASEAN.
Menunjukkan geliat industri pariwisata yang berangsur membaik.
Sangat positif tren wisata di Labuan Bajo ini setelah nanti KTT ASEAN bergulir.
Ini akan menjadi destinasi yang sangat-sangat diminati.
Kami sudah menyiapkan infrastruktur, sekarang juga kita akan dorong SDM-nya.
Dan seluruh kesiapan rantai pasok dari kebutuhan pariwisata dan ekonomi kreatif.
Dan kita harapkan target dari total kunjungan sesuai dengan kapasitas Bandara Komodo.
Bandara Internasional Komodo ini 1,1 juta bisa tercapai, tapi.
Bagi pelaku UMKM, pelaksanaan side event KTT ASEAN merupakan momentum untuk mempromosikan.
Produk-produk khas dan berkualitas ke dunia internasional.
Bersyukur sekali, puji Tuhan.
Karena memang siapa sih kita? Tidak ada yang tahu kita.
Tapi bahwa kita diundang, kita diajak untuk ikut event besar seperti ini.
Ada penghargaan yang sangat bagus bahwa kita tidak sia-sia bahwa kita kerja mulai dari bawah.
Terus mulai naik pelan-pelan.
Pelaksanaan pameran ekonomi kreatif pun diharapkan akan terus dilakukan.
Pasca perhelatan KTT ASEAN sehingga mampu menciptakan peluang peningkatan ekonomi.
Yang lebih baik bagi para pelaku UMKM. Afri Magung, Labuan Bajo, Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.